Dalam debat pertama pada Rabu 4 November yang diikuti calon wali kota dan wakil wali kota Surabaya.
Eri Cahyadi Armuji, dan Mahfud Arifin Mujiaman, KPU Kota Surabaya menerapkan protokol kesehatan.
Acara digelar di tempat tertutup.
Untuk memastikan sirkulasi udara berjalan dengan baik.
Semua pintu ruangan dibuka dengan jumlah orang yang masuk pun dibatasi.
Saya pikir tidak ada persoalan yang berarti yang harus dievaluasi.
Cuman memang kita harus mengantisipasi ini sirkulasi udara dari dalam ruangan keluar.
Tadi dua pintu dibuka, ya mudah-mudahan kita nanti di debat berikutnya menemukan lokasi yang lebih dari dua pintu lah, kira-kira begitu.
Materi debat pertama ini sangat beragam.
Lima panelis dengan
Sebagai latar belakang mengajukan pertanyaan.
Mulai dari pendidikan, kesejahteraan sosial, sampai isu perkampungan.
Salah satu isu yang dibahas dalam debat ini adalah penanganan pandemi COVID-19 di kota Surabaya.
Pasangan calon nomor urut 1 Eri Cahyadi Armuji memuji penanganan pandemi COVID-19 di Surabaya.
Investasi. Memang ini pandemi dunia, tapi saya katakan pasti inilah kehebatan kota Surabaya dengan tenaga kesehatannya.
Karena dengan saat ini ada swab gratis dilakukan secara terus-menerus.
Dan itu keberhasilan dari tenaga kesehatan di Kota Surabaya, termasuk dokter dan rumah sakitnya.
Itulah yang terintegrasi. Terbukti dengan saat ini yang terkonfirmasi sakit hanya 70.
Sebaliknya, pasangan calon nomor urut 2 Mahfud Arifin Mujiaman menilai penanganan pandemi di Surabaya terlambat.
Sehingga lebih dari 1.000 warga meninggal karena COVID-19.
Sudah selayaknya Surabaya naik kelas.
Tenaga medis di puskesmas pada saat COVID ini juga merasa kasihan saya.
Dia harus menjalankan pekerjaannya di rumah sakit COVID, waktu tidak ada.
Apakah ini yang saya ingin tanyakan kepada paslon nomor 1 bahwa kita ini sudah terintegrasi.
Apakah rumah sakit kita sudah melayani secara optimal?
Tolong dijelaskan, dan ini kita rasakan bahwa penanganan COVID di Surabaya korbannya sudah 1.100.
160 jiwa. Dengan kualitas sumber.
Selain itu, kedua pasangan calon beradu argumen tentang penataan kampung.
Pasangan Eri Armuji menilai pembangunan di Surabaya diapresiasi banyak pihak.
Baik nasional maupun internasional dengan berbagai penghargaan yang diterima.
Namun bagi pasangan Mahfud Mujiaman, penghargaan itu kontras dengan kondisi di lapangan. Antara lain dengan masih banyaknya keluarga di Surabaya yang tidak memiliki.
Jamban. Masih ada dua debat yang akan digelar KPU Kota Surabaya.
Para pasangan calon pun masih memiliki waktu untuk kampanye sebelum pemilihan pada 9 Desember mendatang.
Miftah Farid, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.